Masyarakat Ketenagalistrikan Indonesia bekerja sama dengan Penwell.
Perusahaan penyelenggara pameran industri dan konferensi berskala internasional.
Menyelenggarakan Hari Listrik Nasional ke-73 Power Gen Asia 2022.
Acara ini berlangsung mulai tanggal 18 hingga 20 September 2022.
Dengan tema Keberlanjutan Sektor Ketenagalistrikan untuk Mendorong Perekonomian Indonesia.
Untuk pertama kalinya, Powergen Asia diadakan di Indonesia.
Momentum yang bagus sekali karena selain dia pertama kali.
Juga langsung berkolaborasi dengan pameran dan seminar kelistrikan Indonesia.
Yang secara rutin diadakan oleh MKI.
Kemudian dengan adanya kolaborasi dengan Powerchain Asia,
Wawasan kita menjadi lebih luas gitu ya. Begitu banyak perkembangan teknologi yang ada.
Dipamerkan di situ.
Kalau kita tidak ikuti, maka kita akan ketinggalan.
Acara diawali dengan seminar internasional.
Yang menghadirkan pembicara dari dalam dan luar negeri.
Membahas topik seputar perkembangan sektor ketenagalistrikan di tingkat nasional dan dunia.
Serta visi dan misi dalam mewujudkan industri ketenagalistrikan yang lebih baik di masa depan.
Kita membawa masuk teman-teman dari dunia internasional.
Yang membawa teknologi.
Ataupun juga membawa best practice ya.
Sementara kita di sini.
Bisa menjelaskan mengenai kesiapan nasional sendiri.
Baik itu dari sisi sumber daya, sumber daya manusia.
Kebijakan maupun policy.
Yang nantinya akan bisa membangun sinergi di antara para pelaku usaha itu.
Untuk bagaimana mereka bisa berkontribusi dalam pengembangan ketenagalistrikan di Indonesia.
Pada kesempatan ini,
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia.
Turut hadir dan membuka acara Hari Listrik Nasional ke-73.
Power Gen Asia 2022.
Serta turut meresmikan pameran yang menampilkan puluhan perusahaan dan asosiasi ketenagalistrikan tingkat nasional dan internasional.
Untuk sektor kelistrikan Indonesia.
Bahwa satu, rasio elektrifikasi harus dipercepat.
Sehingga seluruh masyarakat itu bisa menikmati listrik dengan
Nah, yang kedua nih.
Dengan harga yang terjangkau.
Penyelenggaraan agenda tahunan Hari Listrik Nasional.
Menjadi upaya masyarakat ketenagalistrikan Indonesia.
Dalam mendukung program kelistrikan nasional.
Pemerintah, dan PowerGen Asia.
Sebagai wadah bagi sejumlah pakar.
Praktisi, dan regulator sektor ketenagalistrikan.
Untuk saling berinteraksi.
Dalam mendorong keberlangsungan sektor ketenagalistrikan nasional.
MKI mengucapkan selamat Hari Listrik Nasional ke-73.
Saya mengucapkan selamat untuk Hari Kelistrikan Nasional yang ke-73.
Semoga Kelistrikan Nasional bisa menjadi tulang punggung bagi seluruh rakyat Indonesia.
L, listrik untuk kehidupan yang
dan lebih chakrap